Sementara itu pemirsa, penumpang maskapai Sriwijaya Air SJ091 rute Bengkulu Jakarta.
Turun dari pesawat sesaat sebelum lepas landas.
Hal ini dilakukan sebagai protes karena tidak nyaman dengan pesawat yang berbau durian.
Awak pesawat pun akhirnya menurunkan durian yang mereka bawa dengan berat lebih dari 2 ton.
Peristiwa ini direkam oleh seorang warga dan akhirnya viral di media sosial.
Informasi bau durian menyengat di pesawat Sriwijaya Air saat akan lepas landas pada Senin pagi.
Menjadi viral karena unggahan Amir Zidan di akun Facebooknya.
Yang menjadi sorotan warganet, Amir menulis jika dia mendapatkan informasi dari petugas.
Buah durian yang dibawa pesawat seberat 3 ton.
Dalam dialog bersama program CNN Indonesia Connected,
Amir menyatakan jika para penumpang pada dasarnya tak keberatan pesawat membawa durian.
Sepanjang baunya tidak mengganggu kenyamanan penumpang. Jadi hanya melalui video itu pun.
Sama teman saya. Jadi.
Memang dalam posisi di packaging gitu.
Tapi kan masalahnya kan keluar aromanya, Mbak, ya kan.
Itu yang kemudian mengganggu Anda dan juga penumpang lainnya ya.
Jadi tidak bersedia untuk naik penerbangan itu.
Regulasi masalah kargo saya sih nggak ambil pusing deh.
Saya juga nggak begitu ngerti gitu.
Yang saya cuma apa namanya pertanyakan, kok ini baunya nggak.
Lumayan loh Mbak, 20 menitan.
Di dalam panas dan bau durian coba kayak apa tuh ya kan.
Maskapai Sriwijaya Air Bengkulu membenarkan jika pesawat Sriwijaya Air SJ091 membawa durian.
Durian yang dibawanya beratnya mencapai 2 ton 25 kg dan telah dikemas secara khusus.
Kami mohon maaf yang sebesar-besarnya atas kejadian kemarin penerbangan Sriwijaya SJ091.
Rute Bengkulu Jakarta yang membawa durian sebanyak 2,5.
Total 3 kilo sudah termasuk barang bantuan.
Palu dan jengko, ini barang general.
Jadi untuk durian sendiri sebanyak 2 ton 025 kg.
Di mana total berat itu tidak menyalahi aturan keselamatan penerbangan udara.
Karena kita tidak membatasi kita tidak melewati batas maksimum take off weight dari pesawat.
Pihak bandara menyatakan jika durian tidak dikategorikan barang yang tak boleh diangkut.
Namun, perlu pengemasan khusus.
Karena beraroma kuat.
Sri Jawa membawa durian dalam penerbangan 091 dengan jumlah total 2 ton 25 kg.
Yang telah dikemas dengan khusus.
Yang ketiga, durian tidak dalam kategori barang yang tidak boleh diangkut.
Atau yang ada istilah dangerous good.
Tapi karena memiliki aroma yang keras.
Maka perlu pengemasan.
Dalam pengangkutannya yang khusus.
Pengiriman kargo buah durian sebagai komoditi andalan Provinsi Bengkulu oleh maskapai Sriwijaya Air bukanlah yang pertama.
Hal ini sudah dilakukan sejak tahun 2015.